Juru bicara Presiden Fadjroel Rachman membantah pernyataan Indonesia Police Watch yang menyebut Presiden Joko Widodo akan segera merombak Kabinet Indonesia Maju.
Menurut Fajrul, seluruh jajaran kabinet Jokowi Maruf sedang berfokus menghadapi kondisi pandemi COVID-19.
Fadjroel menekankan belum ada rencana perombakan atau reshuffle kabinet dari Presiden sebab pemerintah tengah menyelesaikan berbagai dampak pandemi baik di bidang kesehatan, sosial, dan ekonomi.
Sebelumnya, Ketua Presidium IPW Neta S. Pane menyatakan mendapatkan informasi bahwa Presiden akan mereshuffle 18 menteri setelah pergantian Panglima TNI.
Tidak pernah merencanakan adanya reshuffle kabinet. Semua menteri dalam Kabinet Indonesia Maju bekerja keras untuk menyelesaikan dan menghadapi COVID-19, baik di bidang kesehatan, jaring pengaman sosial, maupun di bidang pemulihan dan transformasi ekonomi nasional. Terima kasih.